Ada yang mau dibicarain?
Di ruangan saya.
Gue cek posisinya aja.
Ratu Indah.
Udah ya, Pak.
Udah mendingan atau masih sakit?
Masih agak nyeri.
Semoga lukanya cepat sembuh ya, sayang.
Aku gak tega liat kamu sakit terus kayak gini.
Mau apa lagi sih?
Hari ini juga lu harus transfer.
Dia malah makin neken gue.
sebelum dia bikin kemahannya
Aku mau ke kantin.
gak apa apa ya
Aku tinggal dulu ke kantin sebentar.
Aku sekalian mau.
Ke kamar papa.
Jenguk. Nanti kalau misalkan ada apa-apa.
Kamu telepon aja ya.
Oh ya, salamin buat.
Papa maaf aku belum ke sana.
Ntar aku salamin.
Gue harus gunain kesempatan ini buat ke bank.
Kalau nggak salah.
Persis di samping rumah sakit ini ada bank.
Gue harus ke sana sekarang dan beresin urusan Mateo.
gak apa apa ya aku tinggal ya
sampai jumpa di video selanjutnya

ini sih mbak
tunggu ya bu
Bisa habis duit gue kalau gini terus caranya.
Sayangnya gue gak punya pilihan lain selain nurutin permintaannya Mateo.
Mohon maaf Ibu, saldo Ibu tidak cukup untuk melakukan transaksi.
Masa sih, Mbak?
Gawat, duit gue gak cukup.
Gue gak punya 100 juta buat bayar Mateo.
Dan sekedar mengingatkan saja, Bu.
Nasabah prioritas itu saldo minimal tersimpan 500 juta ya, Bu.
Jadi kalau kurang dari itu, biaya admin Ibu per bulan akan menjadi lebih besar.
Soalnya uangnya dipakai buat invest sih.
Coba deh nanti saya isi lagi aja ya.
Oke, makasih banyak ya.
Ya, sama-sama, Bu.
Dapetin uang dari mana lagi ya?
Makasih ya, Mbak.
Iya, sama-sama, Bu.
Cantika Skincare, selamat siang.
Oh, Mbak Elsa, ada apa, Mbak?
Kira-kira pembayaran saya yang masih tersisa itu bisa dicairin hari ini nggak?
Soalnya saya lagi butuh dana.
Aduh, maaf Mbak Elsa, nggak bisa.
Aduh Mbak, tolong dulu dong Mbak, soalnya ini penting banget.
Itu sudah peraturan di perusahaan.
Bahwa segala bentuk pembayaran akan dibayarkan pada tanggal 20 setiap bulannya.
Termasuk pembayaran honorarium brand ambassador juga.
Ya udah, Mbak.
Makasih banyak ya.
Mama pasti bisa bantu.
Mama di mana sekarang?
Aku pengen ngobrol sama mama.
Tapi jangan sama papa ya.
Jangan sampai dengar juga papa.
Ya Allah, ada apa lagi ini?
Mama lagi di kantin rumah sakit, Elsa.
Yaudah aku ke sana sekarang ya.
Elsa ada masalah apa lagi ya?
Kok kayaknya dia panik sekali.
Kamu bikin masalah apa lagi sih?
Nya.
kau gue tolongin pa apa aja

Pasti mama gak.
ketawa dong kan
Dengan kamu.

Kamu kok bisa ada di sini, Mas?
Kamu tahu aku dari mana?
Andin pasti akan makin marah kalau dia tahu HP-nya itu sebenarnya pemberian dari gue.
Dan gue bisa memantau pergerakan Andin dengan GPS.
Tadi saya ke kampus mau jemput kamu.
Terus saya ngeliat mobil kamu keluar dari kampus, makanya saya ikutin ke sini.
Ribuan kata maaf gak bisa menghapus penderitaan.
Dan sakit hati yang sudah saya berikan ke kamu.
Saya sangat menyesali semua perbuatan saya.
asli kalau memangiece
kasih s death
Kalau.
Memang ada cara untuk menghapus sakit hati kamu.
Untuk menghapus luka hati kamu.
Yang sudah saya lakukan ke kamu.
Apa pun itu akan saya lakukan.
Atau kamu mau saya menyerahkan diri ke kantor polisi?
Untuk mengakui semua perbuatan saya.
Kalau memang itu yang membuat kamu bahagia.
Membuat kamu senang, lebih tenang.
Saya akan lakukan.
Saya akan lakukan sekarang juga.
Aku.
Apa dia benar-benar serius dengan ucapannya?
Pak, Pak, tolong lebih cepat ya.
Kamu di mana?
Sudah sama Al?
Sudah on the way ke sekolah Rena?
Tadi mama telepon Al, katanya dia sedang jemput kamu.
Ini Rena udah cemberut, kasian.
Dia khawatir sekali kalian datang terlambat.
Aku udah bikin mama sama Rena cemas.
Tapi aku janji aku bakal datang.
Ya, Mama bilangin ke Rena ya.
Oke, kalau gitu.
Yaudah, hati-hati ya.
Mereka sedang on the way ke sini, sabar ya.
Mama Rosa benar.
Semoga masih ada waktu.
Pak, tolong lebih cepat bawa mobilnya ya.
Minjem uang untuk apa?
Iya, Ma, aku butuh uang.
buat apa uang tiga puluh juta elsa
buat tiga puluh juta
Elsa.
Bayar preman yang waktu itu aku suruh menghalangi Kak Rafael.
Kamu masih berurusan sama orang seperti itu, Elsa?
Aku belum bayar, Ma.
Kalau orang itu tutup mulut.
Dan jaga rahasia.
Kalau aku yang jadi dalang penyerangan itu, Ma.
Aku takut, Ma.
Kalau sampai Kak Rafael dan Nino tahu.
Makanya aku mau suruh orang itu.
Untuk keluar kota dan hilangin jejaknya.
Sebenarnya preman itu.
Mintanya 100 juta, Ma.
Tapi di rekening aku itu nggak cukup.
Tolongin aku ya, Ma.
Biar Kak Rafael sama Nino.
Ma.
Mama denger sendiri kan?
Semalam Kak Rafael bilang.
Kalau dia bakal nyelidikin soal itu.
Begitupun Nino, Ma.
Jadi tolong ya, Ma.
Mama tolongin aku ya, Ma.
Juta itu uang yang banyak sekali, Elsa.
Mama dengerin aku ya, Ma.
Mama mau aku ketahuan.
Mama mau aku di penjara.
Kalau sampai Nino ceraiin aku.
Mama tahu gimana hancurnya.
Kalau aku cerai sama Nino.
Jadi please tolongin aku ya, Ma.
Mama gak bisa bantu kamu.
Tidak lagi mengelola restorannya Aldebaran.
Ya, hanya itu pegangan punya kami.
Hanya segitu uang kami, Elsa.
Alhamdulillah. Untuk mengcover biaya rumah sakit masih dibantu.
Dibantu sama Al.
Mama gak bisa bantu kamu.
Maafin Mama.
Untuk mengakui semua kesalahan-kesalahan kamu.
Kamu memang pasti akan menjalani hukuman.
Setelah ini kehidupan kamu akan jauh lebih tenang.
Gak seperti sekarang.
Kamu dikejar-kejar rasa bersalah.
Dan penuh rasa ketakutan.
Mama tega?
Mama mau aku masuk penjara?
Bisa sih, Ma?
Mama mau semua orang benci sama aku.
Denger ya, Ma.
Aku gak sanggup.
Aku lebih baik pergi.
Aku mau cari pinjaman di tempat lain.
Masalah Elsa seperti ini.
Aku lelah dengan semua ini, ya Allah.
Aku lelah sekali.
Ada yang mau dibicarain?
Di ruangan saya.
Lo udah ikutin saran gue untuk jujur ke Andin.
Tapi sekarang karena semua pengakuan gue.
Andin jadi terluka nggak?
Karena secara nggak langsung.
Gue adalah penyebab Andin masuk penjara.
Udah pasti Al.
Itu konsekuensi yang harus lo terima.
Dulu gue juga benci banget sama lo.
Karena lo jeblosin gue ke dalam penjara.
Wajar Andin marah sama lo.
Al.
Gak ada satu orang pun yang mau.
Dalam posisi seperti itu, Al.
Gua, Andin, semua orang pasti akan marah.
Cuman permasalahannya sekarang lo kan maafin gue.
Masalahnya tuh beda, Al.
Gue dalam penjara.
Gue ngerasa itu gak adil.
Gua di penjara, Roy enggak.
Lo bener-bener gak adil.
dan lo juga menangis
tapi seiring waktu beritahu lo al
Tapi seiring waktu berjalan, dalam lubuk hati gue yang paling dalam, gue tahu.
Gue yang salah.
Gue lagi mabok, lo nyetir, gue tarik setirnya.
Terus kecelakaan, ada yang meninggal.
Dan gue bertanggung jawab atas tindakan itu, Al.
Gue bertanggung jawab.
Dan soal Andin itu beda banget, Al.
Andin itu korban.
100% korban.
Gua sama Michi punya feeling Andin tuh gak mungkin ngelakuin pembunuhan, apalagi tega ngebunuh Roy.
Dan lo bisa dendam sama dia sampai seperti itu.
Dan lo siksa dia dengan cara lo sendiri.
Lu permainkan perasaan Andin di dalam pernikahan kalian.
Lo bikin Andin cinta sama lo, tapi ternyata tujuan lo untuk balas semua dendam lo, Al.
Mental Andin yang kena.
Wajar kalau dia.
Dia nggak salah, Al.
Andin manusia biasa punya perasaan, bisa sakit hati.
Lo jangan samain masalah lo sama gua, masalah lo sama Andin itu beda.
Ini bukan bisnis, Al.
Ini soal perasaan.
Yang selamanya nggak mungkin bisa gue sembuhin.
Tapi gue masih berharap punya kesempatan.
Kesempatan kalau Andin bisa maafin gue.
Tapi gue gak.
Caranya.
Sama sekali nggak tahu.
Apa gue perlu minum racun juga seperti yang lo perintahkan ke gue waktu itu?
Andin tidak menginginkan kematian lo sama sekali.
Andin gak seperti itu, Al.
Lo mau tahu caranya?
Serahin diri lo ke polisi.
Buktiin kalau lo bertanggung jawab atas semua perbuatan lo.
Di mata Andin, Andin bisa ngelihat kalau lu udah berubah.
Lo menyesali semua perbuatan lo.

Lo mau memperbaiki semuanya.
Al.
dia pasti bisa bertanggung jawab
Bukan pengecut.
Dia pasti bisa bertanggung jawab.

lo berani melakukan itu
Berani ngelakuin itu.
Saya akan lakukan ini buat kamu nih.
Kalau kamu pikir ini akan setimpal dengan perbuatan saya di masa lalu.
saya akan serahkan kamu
Serahkan diri saya sekarang juga ke polisi.
Pak, tolong dikejar terus ya.
Tolong lebih cepat lagi.
Aku udah ketinggalan mobil Mas Al.
Aku harus cepat menyusul Mas Al.
Tapi Mas Al ke kantor polisi mana ya?

Pak, kira-kira kantor polisi di dekat sini di mana ya?
Ada, Bu, kantor polisi Praja.
Lima, Bu.
Barangkali Mas Al ke sana.
Aku harus coba susul ke sana deh.
Yaudah Pak, kalau gitu kita ke kantor polisi Praja 5 ya.